Dengerin papa ya.
Rena harus tetap ikut fashion show di sekolah.
Mama pasti sedih, nak.
Rena datang ya. Oke.
Sebenarnya gue nggak rela sih Nino menggantikan posisi gue.
Tapi nggak ada pilihan lain.
Dengan.

sekarang jelasin semuanya
Tapi kamu lagi tidur.
Akhirnya aku angkat.
Rena bilang dia pengen ketemu sama mamanya.
Makanya tadi aku bawa dia ke rumah sakit.
Kamu bawa Rena ke rumah sakit?
Untuk ketemu dengan Andin?
Elsa, kamu mikir gak sih?
Rena nggak boleh masuk rumah sakit.
Apalagi ketemu Andin.
Dia kan masih kecil.
Bisa kok. Tadi Al minta izin sama dokter.
Al berterima kasih banget sama aku loh, sayang.
Pas aku bawa Reina.
Dan Rena masuk ke ICU.
Gak lama Mbak Andin sadar.
Jadi aku minta tolong sama kamu.
Jangan coba cari alasan.
Dan cari masalah.
Apalagi kalau kamu cari-cari alasan.
Supaya kamu bisa cerai sama aku.
Semalam aku gak bisa tidur.
Karena aku ngeliat kamu.
Sholat dan berdoa untuk Mbak Andin.
Bisa aja aku sumpahin Mbak Andin.
Supaya nggak selamat.
Tapi aku nggak sejahat itu, Nino. Rena pas nelfon dia nangis.
Rena. Akhirnya aku bawa dia ke rumah sakit. Aku berpikir Mbak Andin itu sayang banget sama Rena. Makanya kenapa
Kenapa nggak aku pertemukan mereka?
Apa yang aku lakuin itu salah, sayang.
Enggak, kamu gak salah.
Udah berprasangka buruk.
Aku cinta banget sama kamu.
Aku akan kasih kamu kesempatan.
Supaya kamu bisa belajar mencintaiku dengan tulus.
Tolong jangan tinggalin aku.
Aku akan berusaha.
Ada hikmahnya juga gue.
Semoga dengan omongan ini, Nino beneran akan berusaha lagi untuk mencintai gue.
Dan berhenti pedulin Mbak Andin.
Lain kali kalau pergi bilang sama Oma.
Mama sebenarnya mau jenguk Andin.
Tapi tadi gurunya Rena telepon soal fashion show jam 11 nanti.
Ya, agak mepet kayaknya.
tapi aku nggak berpikir
aku jagain andin di sini
Tetap mama bawa aja ya.
Oma, Papa, tapi aku mau di sini aja.
Dengerin papa ya.
Rena harus tetap ikut fashion show di sekolah.
Kalau mama tahu Rena nggak ikut fashion show.
Mama pasti sedih, nak.
Rena datang ya.
Sebenarnya gue nggak rela sih Nino menggantikan posisi gue.
Tapi nggak ada pilihan lain.
Hati-hati, sayang.
Mau
satis ngerti apa nih

Marah lagi soal bunga.
Anda ini mau marah marah soal bunga lagi?
Kalau kemarin saya udah nuduh Anda.
Anda sibuk atau enggak?
Kalau soal Rena.
Saya siap bantu kapan saja Anda mau.
Temanya ayah dan anak.
Saya nggak bisa nemenin Rena soalnya saya harus menjaga Andin.
Itu juga kalau Anda mau.
Kalau Anda mau.
Kostumnya sudah saya sewa.
Sekaligus langsung ke sekolahan Rena ya.
Al minta aku untuk menggantikan posisi dia.
Karena hari ini Rena ada fashion show di sekolahnya.
Yang bakalan bikin ikatan antara Nino dan Reina makin kuat.
Semoga Nino gak sadar kalau Reina itu benar-benar anak kandungnya.
ya udah aku berangkat sekarang